Halo, terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Sports Weekend.
Alinka Hardianti, wanita kelahiran Jakarta 21 Juni 92.
Merupakan pebalap wanita yang menggeluti banyak sekali kelas di cabang otomotif.
Dunia balap yang dikenalkan oleh ayahnya.
Ternyata menjadikan Alinka salah satu pebalap terbaik wanita di Indonesia.
Dan profil Alinka ini sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama seluruh tim redaksi dan juga kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Aziza Hanum pamit undur diri. Jangan lupa untuk tetap sportif dan Citius, Altius, Fortius. Saya Linka Hardianti, saya pembalap nasional Indonesia. Awal masuk dunia
Itu sebenarnya karena bokap. Bokap itu pembalap nasional. Awalnya banget nih karena bokap dulu sering latihan, sering balapan, gue sering nonton. Karena mungkin dari kecil udah
Ngeliat gimana sih nyetirnya, kok itu ditarik-tarik apaan, nyoba-nyobalah langsung, nyoba-nyoba naik rem tangan, sambil ketawa-tawa waktu itu sama teman nyobainnya. Nggak.
Lama abis nyobain sliding-slidingin gitu, bokap nyamperin naik motor. Udah mau nangis, waduh, waduh, dimarahin bokap. Pas nyampe ternyata bokap bilang, "Kamu tuh ngapain?"
Bukan gitu yang benar, gini caranya yang benar.
Kalau mau belajar bilang.
Dari situ baru kayak, oh, gue didukung nih.
Makin gede baru ngerasa, oh ini dia passion gue tuh di sini.
Kayak misalnya season tahun ini selesai, terus lagi ada libur.
Itu rasanya aneh aja.
Kayak kok apa ya, kok gue kurang happy, kok ada yang sesuatu yang kurang.
Baru ngerasain, oh hampa nih hidup gue kalau nggak ada balapan.
Butuh latihan dikit-dikit lah, harus ngerasain adrenalin rush dalam mobil balap.
Baru deh ngerasa di situ emang gue nggak bisa jauh sih dari dunia balapan.
Sepanjang hidup gue, karir gue.
Latihan balapan tuh sebenarnya nggak bisa dilupain.
Karena emang cinta kali ya sama dunia balapan.
Masing-masing cabang balapan yang gue ikutin juga punya cerita dan kenangan sendiri juga.
Mungkin kayak misalnya di off-road, gue seumur hidup gara-gara ikut off-road.
Udah ngerasain kebalik 6 kali.
Gue 5 tahun dulu ikut slalom dan prestasi gue masih gitu-gitu aja.
Entah kenapa gue terpacu tahun itu.
Dan gue bisa menang juara.
Nasional mengalahkan semua senior.
Satu waktu itu 2013 di Bandung.
Gue nggak boleh orang kenal gue cuma sebagai
Alinka cewek salah satunya di balapan ini, cuma prestasinya gitu-gitu aja.
Itu jadi motivasi untuk gue buat bisa.
Gue walaupun cewek.
Tapi gue juga bisa berprestasi dari situ. Tolong.
2013 di Bandung juara 1 nasional.
Juara satu nasional juga di Lampung.
Untuk kelas F modifikasi.
Tahun 2015 ranking kedua.
Itu tahun pertama ikut Speed Off-Road.
Dan langsung ranking kedua untuk kelas G11.
2016 itu peringkat juara.
mencapai juara satu juga
Untuk touring sendiri.
Tahun ini juara 3 nasional.
Dan terakhir drifting
Kemarin juara 3 nasional di Yogyakarta.
Mimpinya tuh pengen jadi pembalap serba bisa.
Balapan tuh banyak banget yang gue ikutin.
Karena itu gue liat bokap gue.
Bokap gue balapan dan dia semuanya bisa.
Gue bahkan percaya setiap mobil itu
Mereka punya jiwanya masing-masing.
Gue butuh lo untuk.
Misalnya mobilnya ada trouble,
Please, gue butuh lo untuk bertahan.
Untuk satu saat ini.
Aja please, lo bisa sampai finish.
Kita harus bareng-bareng nyampe garis finish.
apa yang kamu inginkan
apa yang kamu inginkan
apa yang kamu inginkan
apa yang kamu inginkan
Seorang Alinka itu adalah hidup gue gitu.
Karena itu hidup gue tanpa balapan.
Hampa aja rasanya hidup.
Orang yang punya mimpi.
Yang penting tuh lo kuat sama keteguhan hati.
Ya lo harus teguh hatinya.
Lo buat mencapai itu lo harus teguh hatinya.
Yang pengalaman gue alamin sih selama ini.
Kalau gue punya kemauan, tekad yang kuat.
Insya Allah ada aja jalannya.
Lo harus lo kejar terus.
Dan banyak berdoa.
Pasti ada aja jalan.